Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Sports.
Ajang balap MotoGP akan kembali diselenggarakan di
Mandalika International Street Circuit, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Pada Oktober 2023 mendatang.
Sejumlah persiapan mulai dari penyelenggaraan acara,
Hingga teknis balapan diakui sudah mulai dilakukan.
Oleh pihak pengelola sirkuit Mandalika bersama promotor.
Mandalika International Street Circuit Nusa Tenggara Barat.
Akan kembali menjadi tuan rumah penyelenggaraan MotoGP Seri Indonesia.
Yang akan digelar mulai 13 hingga 15 Oktober 2022.
Sekaligus menjadi musim kedua MotoGP di sirkuit Mandalika.
Menjadi seri ke-15 dari total 20 seri balapan MotoGP.
Yang ada sepanjang musim 2020.
Sejumlah persiapan sudah dilakukan oleh Mandalika Grand Prix Association.
Atau MGPA selaku pengelola sirkuit.
Direktur Utama MGPA Priyandi Satria Selasa siang menyatakan.
Bahwa persiapan menyambut penyelenggaraan.
MotoGP seri Indonesia sudah mulai dilakukan.
Di antaranya terkait korespondensi dari layout dan pedok bersama Dorna Sport.
Hingga pengecatan di sejumlah titik.
Guna memperindah tampilan sirkuit Mandalika.
Kita masih korespondensi dengan Dorna karena ini menyangkut layout ya.
Layout kali ini berbeda dengan tahun lalu.
Jadi kita bolak-balik kirim gambar, mereka mau naruh.
Kontainer bannya di mana, kontainer IATC-nya di mana.
Pedok IATC-nya di mana, F&B-nya di mana.
Nah, ini kita masih.
Bolak-balik, cuman itu pun tidak masalah karena setelah gambarnya selesai.
Kan kita tinggal outsource saja untuk penempatannya.
Setelah berhasil mencatatkan lebih dari 100.000 penonton.
Selama 3 hari penyelenggaraan pada tahun 2022 lalu.
Penyelenggara MotoGP Dorna Sport bersama dengan pengelola sirkuit Mandalika.
Menargetkan jumlah penonton yang lebih tinggi dibanding tahun 2022.
Pada balap MotoGP Mandalika Oktober 2023 mendatang.
Tahun ini target penonton MotoGP sirkuit Mandalika.
Ditingkatkan menjadi 80.000 penonton per hari.
Angka ini diprediksi akan bertambah secara akumulatif secara harian.
Terlebih adanya tambahan balapan pada hari Sabtu, yakni sprint race.
Yang mulai dilombakan Dorna Sports sejak awal musim 2022.
Guna menambah kemeriahan di sela-sela balapan, MGPA selaku pengelola menggandeng
Diandra Promosindo untuk menyiapkan sejumlah acara penunjang.
Yang bertujuan untuk menambah kemeriahan acara.
Sejumlah side event seperti panggung hiburan, zona komunitas, hingga pameran otomotif.
Akan dibuat untuk memberikan hiburan kepada para penonton di sela-sela acara balapan.
Non race ini bagaimana membuat ajang ini seru dan ramai.
Masih cari sponsornya, masih cari tenantnya.
Masih cari komunitasnya.
Jadi mimpinya di MotoGP berikutnya ataupun di event-event berikutnya.
Ada mini IMS di dalam event.
MotoGP Mandalika juga menjadi ajang bagi masyarakat lokal.
Untuk turut berpartisipasi dalam ajang internasional tersebut.
Petugas medis, pengibar bendera, hingga pengawas radio komunikasi.
Berasal dari warga Nusa Tenggara Barat.
Sejumlah warga lokal yang nantinya akan bertugas di sekitar sirkuit Mandalika.
Saat ini sudah mulai melakukan serangkaian pelatihan.
Mulai mengenali teknis balapan, seluk beluk sirkuit.
Penanganan medis, penggunaan alat teknis, hingga pemadam kebakaran. Tim Liputan CNN Indonesia.